Kita awali berita dari Jombang.
Gara-gara teledor memperbaiki colokan listrik.
Seorang pria tewas tersengat listrik di rumahnya.
Istri korban hanya bisa menangis histeris.
Melihat suaminya sudah tak bernyawa lagi.
Lilis Suryani langsung menangis histeris saat mengetahui suaminya.
Solikin sudah terkapar tak bernyawa di lantai rumahnya.
Bahkan sejumlah warga harus menenangkan Lilis.
Yang terus menangis meratapi kepergian suaminya.
Korban yang berusia 40 tahun ini ditemukan dalam kondisi terlilit kabel listrik.
Hasil dari olah tempat kejadian perkara.
Diduga korban tersengat listrik saat memperbaiki perabotan listrik di rumahnya.
Di Dusun Geneng, Kelurahan Jombatan, Kecamatan Jombang Kota, Jombang.
Memperbaiki ya, memperbaiki pas angin ya, memperbaiki semen.
Tapi pada saat memperbaiki, setrum itu tidak dicabut ya.
Tidak dicabut sehingga di sana kedapatan orang meninggal itu kelilit.
Kelilit kabel yang masih ada setrumnya.
Untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut,
Jasad korban langsung dievakuasi ke kamar jenazah RSUD Jombang.
Sutomo Raharjo, Jombang.